Iya, masih di Good Morning.
Tapi sekarang nggak cuman Prabu sama Mai aja.
Tapi udah ada Mbak Okti dan juga Dr. Grace.
Tadi dokter lihat kan kita pada ngezumba.
Disuruh sama produser.
Tapi bagus loh gerakannya Prabu tadi.
Biasanya lari kan, running.
Kan Okti kan sampai apa namanya melakukan di pernikahan gitu ya zumbanya.
Apa memang profesi sehari-harinya itu instruktur Zumba atau gimana sekarang ini?
Sekarang lagi ngajar di salah satu di studio di Jakarta Selatan sih.
Oh, jadi memang instruktur.
Iya, memang instruktur.
Tapi kalau antusiasme masyarakat gitu.
Yang datang ke sana tuh apakah memang millennials yang datang?
Atau segala semua umur gitu, ada masuk segmen?
Kemarin sih lebih banyak teman-temannya ayah.
Ya, tuntun ayah dan ibu, papa mama.
Jadi ya ada semua usia sih kebetulan di situ.
Terus mereka cukup amazed dengan perform yang seperti itu.
Karena kan pada saat.
Kita datang ke pernikahan itu kan biasanya.
Plain ya, nggak ada pertunjukan apa pun gitu.
Jadi ya cukup kaget aja sih yang datang di
Hanya kalau ikut Zumba ini sekarang kebanyakan usianya di usia berapa yang ikut kelas?
Yang ikut kelas itu kebanyakan dimulai dari umur 18 sampai ada waktu itu 70.
ada juga tujuh puluh tahun ya

aman ya yang buat tujuh puluh tahun gitu
Gitu. Iya, aman sih sebetulnya. Oke.
Cowok, cewek biasanya yang banyak?
Sebetulnya sih lebih banyak cewek.
Tapi cowok juga ada yang ikut juga sih.
Cowok bisa luwes gak kayak cewek?
Coba kayak tadi itu.
Ngelihat gerakannya Zumba itu kan bener-bener yang kayak aktif ya. Iya.
Benar pumping banget. Ada pemanasannya nggak sih tadi?
Atau memang gerakannya sudah dirancang sedemikian rupa supaya nggak perlu ada pemanasan lagi, itu udah all in gitu?
Enggak sih, sebetulnya memang ada pemanasan.
Kemudian lagu itu kayak di tengah-tengah kelas gitu sih, biar lebih apa ya, ngebangun moodnya juga gitu.
Jadi pada saat kita dengar musik itu kan kalau misalkan musiknya gembira kita juga ikut.
Gembira dan happy gitu ya.
Tapi kalau dilihat dari sisi kesehatan, Dokter Grace, ini karena gerakannya kan sangat dinamis gitu ya.
Cepat juga ritmenya.
Ada nggak sih pantangan misalnya, oh orang yang punya penyakit ini nggak boleh ikutan Zumba atau gimana?
Ada pantangannya nggak, dok?
Ya, jadi memang kalau misalnya setiap kita mau melakukan exercise atau aktivitas fisik, memang sebaiknya ada PPE.
Jadi dilihat dulu apakah ada kontraindikasinya.
Penyakit tertentu.
Kemudian nanti baru di customize.
Boleh melakukan gerakan ini.
Tingkat nadinya sampai berapa.
Nanti baru kita atur lagi dari hasil pemeriksaan awal tersebut.
Jadi Dokter Grace ini kan ada dokter khusus olahraga gitu ya dok ya.
Jadi benar-benar merancang atau merencanakan gitu.
Olahraga atau treatment apa sih yang cocok untuk misalnya ada yang punya penyakit apa?
Kondisi kesehatan tertentu.
Tapi kalau Zumba berarti memang ada khusus gitu ya.
Apa penyakit apa dok yang nggak boleh ikutan?
Zumba gitu? Sebenarnya sih Zumba itu kan masuknya dalam kardiovaskular.
Latihan kardiovaskular atau kebugaran jantung paru.
Relatif aman sih semuanya.
Cuman memang kita harus lihat pada usia-usia tertentu.
Kemudian juga pada wanita hamil.
Cuman kita lihat level dari tingkat kesulitan ya.
Ya, biasanya misalnya.
Ada yang harus.
Mungkin misalnya pada orang hamil kita harus lihat jangan mengikuti gerakan yang terlalu mutar-mutar.
Karena keseimbangan harus dijaga.
Kemudian juga jangan yang terlalu lompat.
Jadi kalau misalnya ada gerakan lompat, biasanya nanti instruktur akan menerangkan.
Disuruh jalan di tempat gitu.
Biasanya sih kalau saya kasih gerakan-gerakan yang modifikasi.
Misalkan kayak tadi yang lompat-lompat, ya udah tetap gerak di tempat gitu.
Kurang lebih sih seperti itu sih.
Jadi sebenarnya aman ya.
Asal kita ngelihat juga levelnya seperti apa.
Gerakannya seperti apa.
Menyadari kondisi tubuh gitu.
Practically jadi sebetulnya semua orang bisa melakukan.
Kalau misalnya dari gerakan Zumba tadi itu yang dokter lihat.
Efek yang bisa dirasakan buat kesehatan itu yang langsung apa?
Pastinya efeknya tuh kebugaran jantung paru.
Jadi pasti lebih sehat, lebih fit.
Zumba itu kan dancing ya.
Jadi menyenangkan sambil joget gitu kan.
Jadi ada happy-nya juga gitu.
Terus dari atas sampai bawah ototnya kan semua terlatih.
Jadi toning juga kayak
Salah ya ikut Zumba pasangan-pasangan, harusnya jomblo-jomblo.
Jangan dong. Iya. Habis putus jadi happy.
Iya, harusnya sih gitu ya.
Siapa tahu dapat malahan di situ ya lagi Zumba. Iya.
Ya udah kita break dulu ya.
Kita break dulu, pemirsa.
Pemirsa jangan lu ke mana-mana.
Kita masih akan terus nih ngobrol-ngobrol sama Mbak Okti dan juga Dr. Grace.
Sesaat lagi di Good Morning.
Oke pemirsa, masih bersama kami di Good Morning dan kita masih ngobrol-ngobrol ya tentang Zumba.
Jadi sekarang ini kan yang paling jadi PR kalau mau Zumba itu pasti niatnya ya.
Ngumpulin niatnya itu yang paling susah gitu.
Karena gampang gitu kan ya, tapi berangkatnya tuh kayak ada aja gitu halangan. Dan
Yang paling enak biasanya kan kalau ada komunitas sama teman-teman, nah baru kan diajak rame-rame gitu.
Kalau sekarang ini di Zumba itu kayak gimana tuh komunitas Zumba gitu?
Komunitas Zumba juga sebenarnya ada, tapi kalau misalkan saya pribadi ada namanya Infinity Challenge Family.
Iya, memang mereka suka olahraga. Jadi kita setiap hari kayak nanya, "Eh, hari ini olahraga apa?" Gitu.
Oke, olahraga zumba atau enggak misalkan lari atau enggak selain itu juga.
Ada Pound Fit, terus ada TRX, pokoknya macam-macam sih.
Dan harus sama teman-teman sih ya kalau Zumba ya.
Kalau sendiri kayaknya aduh gimana gitu rasanya.
Kalau sendiri nonton YouTube aja kali ya, di kamar sendiri gitu. Iya, bener juga.
Udah hidup sendiri, Zumba sendiri pula. Aduh, perih banget ya hidupnya.
Jangan ntar yang jomblo sedih.
Tapi kalau ngomong-ngomong soal gerakan Zumba itu kan memang kardio ya, Mbak. Iya,
Cardio workout.
Tapi kalau kita mau menurunkan, itu kan kardio berarti menurunkan berat badan.
Seberapa efektif sih ini Zumba untuk menurunkan berat badan dan juga membentuk tubuh kalau dibandingin sama olahraga lain?
Kayak Prabu kan olahraganya lari gitu Ya.
Atau dokter tadi cerita olahraga Muay Thai juga gitu atau olahraga lain.
Kalau dibandingin sama olahraga lain, seberapa efektif Zumba ini?
Seberapa efek? Sebenarnya sih kalau misalkan boleh cerita pengalaman saya itu, saya cukup menurunkan berat badan itu cukup signifikan.
Waktu itu berat badannya sekitar 66 sampai menurunkan berapa ya?
Karena itu balik lagi karena rutin untuk olahraga zumbanya.
Biasanya kalau untuk kalorinya itu sekitar 400 sampai
Kalori yang kebakar satu kali sesi Zumba.
Itu berapa lama sih biasanya satu kali sesi Zumba itu?
Iya.
Cukup banyak. 1 jam.
Siang hilang ya.
Ngomong soal makanan nih ya, Dok, dari Dokter Grace.
Makanan apa sih yang disarankan untuk yang mau olahraga, misalnya nurunin berat badan gitu? Iya.
Kan kita kadang ribet nggak sih ya Prapsnya kalau kita tiap mau makan, ini kalorinya berapa sih nasi kita?
Satu cup nasi itu kalorinya berapa sih? Itu gimana, Dok?
Jadi memang kalau mau menurunkan berat badan balik lagi memang harus kalori defisit.
Jadi memang harus agak ribet sedikit lah untuk melihat jumlah kalorinya.
Nah, kenapa kita disarankan untuk olahraga atau
Contohnya kayak Zumba itu karena jadinya menambah, membantu supaya kita dapat tuh kalori defisitnya.
Supaya bisa menurunkan berat badan.
Nanti tinggal diatur kalorinya hari ini kita butuhnya berapa.
Terus jenis apa?
Sama sebelum olahraga sebaiknya kita isi dulu.
Bisa misalnya kalau yang paling cepat diserap dengan setengah jam boleh jus buah gitu.
Atau kalau makan berat kita jeda lah 2-3 jam gitu.
Paling enak jus sih, cepet kan setengah jam.
Satu setengah jam sampai 1 jam itu sudah bisa diserap.
Jadi kita punya energi gitu.
Itu makanan yang disarankan kalau untuk olahraga yang jantung kayak gini ya.
Itu bentuknya karbohidrat atau protein atau apa tuh yang harus?
Semuanya penting, tapi memang kalau misalnya untuk yang daya tahan biasanya karbohidratnya lebih banyak gitu.
Kalau untuk yang otot kita lebih sarankan ke protein.
Tapi memang protein itu sebaiknya sesudah olahraga.
Oh, oke gitu ya.
Jadi penyerapannya juga lebih maksimal ya kalau seperti itu ya. Iya, betul.
Kalau nggak ada energinya juga olahraganya juga jadi nggak maksimal juga.
Kayak nggak ada bahan bakar untuk membakar lemak gitu ya dok. Sayang juga.
Kurang benefit, kurang berfaedah gitu.
Kalau misalnya karena suka banget sama Zumba terus olahraganya Zumba terus itu kayak gitu bagus nggak sih? Baru five.
Sebenarnya oke-oke aja sih gitu.
Nggak apa-apa juga sih, memang itu nanti kan bisa biasa dari gerakan.
Memang sebenarnya setiap olahraga tuh nggak ada yang cardio full gitu.
Pasti dikombinasikan dengan latihan kekuatan otot juga gitu.
Karena beberapa gerakan Zumba.
Biasanya udah ada melatih kekuatan ototnya juga. Iya.
Contoh ada squat juga. Iya.
Mbak, kalau mau membentuk badan gitu misalnya pasti cewek-cewek teman-temannya pasti ada yang
Lengan aku atau paha aku, gimana nih Mbak gerakan supaya paha gitu.
Boleh kasih tips nggak, Mbak?
Gerakannya iya nggak sih?
Oh, ini banyak yang dialami oleh semua wanita. Oh iya iya. Enggak, itu ya, Mewakili,
itu pertanyaan yang gak ada disini loh pak birsa
Itu pertanyaan sendiri tuh kayak tuh.
Di sini nggak ada nih.
Mewakili ya.
Sebenarnya sih banyak gerakan yang memang bisa mengencangkan lengan atau enggak paha yang dalam gitu.
Sebenarnya sih kalau basically kalau untuk tipsnya itu mungkin banyak-banyakin squat.
Kalau misalkan banyak-banyakin squat sih yang pasti udah kita akan bisa membentuk tubuh badan kita gitu.
Wah, squat nih catat. Squat. Itu tipsnya dari Mbak Okti.
Ini juga ada tips untuk menghindari cedera untuk pelari pemula.
nah prabu tau nih pasti
Kan selain Zumba juga ada lari juga sekarang yang lagi lumayan ngetren lah ya olahraga ini.
Nah, supaya nggak gampang cedera pemirsa, kita punya tipsnya nih buat pemirsa di rumah.
Berbagai ajang lari baik level nasional hingga internasional tak pernah absen digelar di Indonesia.
Tak mengherankan karena penggemar olahraga yang terkesan simple ini.
Memang semakin banyak jumlahnya.
Manfaatnya pun banyak untuk tubuh.
Mulai untuk pernafasan, baik untuk otot dan tulang, serta efektif menurunkan kolesterol dan membakar kalori.
Meski kelihatannya sederhana, lari juga bisa berisiko cedera.
Mulai dari terkilir, shin splint, atau cedera tulang kering.
Hingga cedera serius seperti iliotibial band syndrome yang menyerang lutut sampai pinggul.
Hal ini pernah dialami oleh Azhar yang rutin berlari sejak tahun 2009.
Nah, itu dari situ aku biasanya udah tahu bahwa.
Shin splint biasanya karena larinya keenakan, terus ngerasa oke, larinya ditambah, bebannya ditambah, nah biasanya kenanya ke situ.
Menurut Fadlin, mantan sprinter nasional yang kini anggota tim pelatih pelatnas atletik.
Untuk menghindari cedera, pemanasan sebelum berlari sangat penting.
Selain itu, teknik berlari haruslah benar.
Ya, tumpuan kakinya, ujung kakinya harus rata.
Jangan sampai.
Menukik begini, pendaratannya harus rata ininya.
Pengangkatannya harus rata.
Jangan sampai kita mendarat ujung kaki duluan, itu rawannya.
Nanti mungkin lututnya bisa cedera, engkelnya bisa cedera.
Menurut dokter spesialis ortopedi, jangan pernah menganggap enteng rasa nyeri di kaki saat Anda berlari.
Pemanasan itu harus kita jalani.
Supaya jantung kita memang siap untuk memompa darah ke seluruh tubuh kita.
Sehingga kebutuhan otot-otot kita terpenuhi dengan baik.
Nah, biasanya orang suka pengennya instan aja, dikasih balsem.
Supaya pembuluh darahnya melebar dan cukup.
Padahal bukan itu intinya.
Selain itu, pemilihan sepatu yang sesuai dengan bentuk dan karakter kaki juga penting untuk hindari cedera.
Mahardika Utama, Warsa, Jakarta.
Nah, gitu ya. Jadi intinya semua olahraga itu baik, tapi juga harus diperhatikan do and don'ts-nya ya.
Jangan sok tahu juga, pokoknya cari referensi lah ya.
Nanti cedera loh.
Olahraganya juga maksimal.
Ya, ini ngomong-ngomong olahraga yang maksimal, ada sebuah dedikasi yang maksimal juga.
Ya tahu dong panggung sandiwara ya, nonton nggak kemarin?
enggak enggak aku enggak ikut
Konser-konsernya Nicky Astria, nggak nonton.
Oh, yang teknik itu.
Ya, ini akan kita saksikan nanti selengkapnya setelah jeda. Benar, benar, benar.
Tapi kita mau bilang makasih dulu sama Dr. Grace.
Nanti masih mau Zumba kan?
Nanti kita masih akan Zumba lagi. Kalau
Dokter Grace-nya harus ikutan juga ya.
Ya, harus ikut. Gitu.
Pintu kabur di mana?
Oke, kita akan saksikan nanti selengkapnya seperti apa setelah jeda, tetap di Good Morning. Siap, siap.